Halo Sobat Kompas TV, seperti biasa sudah saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Sabtu 20 April 2024 bersama saya Aisyah Malia Putri di Top 3 News Kompas TV.
Berita pertama Sobat Kompas TV, Capres nomor urut 1 Anies Baswedan hadiri acara Halal Bihalal di rumah dinas cawapresnya Muhaimin Iskandar.
Anies tampak didampingi oleh keluarganya saat tiba di rumah dinas Cak Imin.
Muhaimin Iskandar langsung menyambut Anies dan keluarga setibanya di rumah dinas.
Anies hadir bersama istrinya Fery Farhati serta putrinya Mutiara Anissa Baswedan dan sang putra Bungsu Ismail.
Tak hanya Anies, sejumlah tokoh seperti Kapten Timnas Amin juga turut hadiri halal bihalal di rumah dinas Cak Imin.
Berita kedua, Sobat Kompas TV, Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB membuka pendaftaran secara terbuka bagi masyarakat.